April, pemerintah Provinsi Jawa Barat telah membuka pendaftaran relawan medis dan non-medis untuk penanganan COVID-19.
Saat ini ada sekitar 500 relawan, baik tenaga medis maupun non-medis yang masih aktif.
Salah satunya Fadila Zulfa.
Fadilah yang berprofesi sebagai dokter ini telah bekerja sebagai relawan sejak April 2020.
Fadila saat ini bertugas sebagai dokter di Pusat Isolasi Mandiri BPSDM Jawa Barat.
Sehari-hari Fadilah menangani pasien positif COVID-19 tanpa gejala.
Awalnya niat Fadila untuk menjadi relawan tidak disetujui oleh orang tuanya.
Namun Fadila berhasil meyakinkan orang tuanya dan masih melakukan tugasnya sampai saat ini.
Saya juga sudah disumpah dari semenjak saya sumpah dokter bahwa saya akan membaktikan diri terhadap kemanusiaan.
Ya itu sih, jadi suatu panggilan juga untuk saya. Saya memiliki keilmuan.
Walaupun penyakit ini penyakit baru yang saya tidak pernah belajar sebelumnya.
Di waktu saya sekolah kedokteran.
Tapi setidaknya saya memiliki keilmuan yang bisa digunakan dan untuk membantu pasien-pasien COVID.
Dan juga meringankan beban dari tenaga kesehatan teman-teman sejawat saya lainnya.
Hal serupa juga dilakukan Willy Sopiandi.
Willy yang berprofesi sebagai perawat ini menjadi relawan sejak April 2020 di Pusat Isolasi Mandiri BPSDM Jawa Barat.
Willy mengaku di awal masa pandemi merupakan
Masa-masa terberat menjadi relawan.
Selain harus berpisah dari keluarganya,
Willy juga memakai APD lengkap selama 8 jam setiap harinya.
Itu masih ingat banget pas satu bulan pertama, Mas.
Satu bulan pertama benar-benar dalam kondisi yang down banget.
Bukan cuma saya, tapi rekan-rekan di sini juga sama semua.
Kita satu bulan nggak bisa ketemu dengan keluarga.
Nggak bisa ketemu dengan teman-teman dan lingkungan kita yang di rumah kita nggak bisa.
Kita benar-benar udah down sampai benar-benar.
Sampai sempat berlinang.
Berkaca-kaca ngelihat anak sendiri.
Nggak bisa ketemu, Mas, selama waktu itu.
Tapi alhamdulillahnya di sini kita juga dapat rekan-rekan yang satu senasib sepenanggungan.
Jadi kita berbagi, sharing sama-sama di sini.
Ya susah senang bareng gitu.
Itu pun sangat membantu.
Selain tenaga medis, ada juga relawan non-medis.
Salah satunya Faza Iza Mahez.
Mahasiswa semester 3 ini menjadi relawan non-medis untuk posisi runner.
Runner bertugas membantu kegiatan di lapangan.
Seperti tes massal dan sosialisasi penanganan COVID-19.
Meskipun relawan non-medis, bukan berarti Faza tidak rentan tertular virus.
Pasalnya, runner juga bekerja membantu ketika adanya tes massal.
Ataupun menjemput kontak erat pasien positif COVID-19.
Pengalaman banyak sih sebenarnya kayak.
Kalau yang paling mengesankan mungkin waktu awal-awal kali ya.
Itu saya tugas jadi ngebantu di tes masif.
Dan setelah beberapa hari kemudian.
Sepertiga dari yang di tes itu ternyata reaktif.
Itu cukup kaget sih, bikin takut gitu.
Saat ini dibutuhkan sekitar 200 orang relawan dengan berbagai posisi.
Di antaranya relawan medis dokter, bidan, perawat, tenaga K3, dan tenaga sanitasi lingkungan.
Ada beberapa persyaratan yang harus dipenuhi jika ingin menjadi relawan.
Yaitu berusia maksimal 35 tahun.
Tidak memiliki penyakit bawaan.
Dan harus mendapatkan izin tertulis dari keluarga.
Pendaftar yang memenuhi syarat akan diwawancara.
Dan dikontrak menjadi relawan selama 4 hingga 6 bulan.
Dan bersedia ditempatkan di mana saja.
Ketika bicara bayaran ini kan.
Kita kan ini sedang sambil berjalan ya, Kang, ya.
Paling tidak yang namanya relawan sebetulnya tidak dibayar sih dengan kondisi seperti ini.
Tapi kita sedang mengupayakan juga mengusulkan anggaran.
Nah, seperti apa anggarannya?
Paling tidak kan untuk identitas kemudian seragam.
Kemudian apa namanya ya minimal untuk selama dinas itu makan.
Berapa hari penugasan, itu ada hitung-hitungannya ya.
Jadi yang penting kita sedang mengupayakan juga itu.
Berdasarkan data dari Pikobar, hingga 23 Oktober 2020.
Sudah 3.000 orang yang mendaftar untuk menjadi relawan.
Pendaftaran bisa dilakukan secara online.
Melalui website Pikobar dan akan ditutup pada 30 November 2020.
Franky Wijaya, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.